Saya sebagai bagian dari sebuah partai yang ada, Nasdem, untuk masuk dalam kabinet kerja kedua Bapak Presiden.
Bagi Partai Nasdem dan seluruh jajarannya termasuk saya mendukung Bapak Jokowi sejak 2014 adalah totalitas.
Kami mendukung tanpa reserve. Kami mau melihat negeri ini besok di tangan Bapak Presiden harus bisa lebih baik, lebih maju, lebih modern, dan bahkan lebih mandiri dari apa yang telah dirintis sebelumnya.
Penegasan-penegasan itulah kemudian bersambut dengan tadi bahwa Presiden memberi amanah.
Untuk kami menjadi bagian-bagian untuk mengkontribusi semua upaya agar harapan dan kebutuhan rakyat Indonesia yang banyak itu bisa dilakukan lebih maksimal ke depan.
Saya tentu saja juga merasa berterima kasih bahwa dengan pengalaman yang saya miliki mulai dari lurah, camat.
Saya kepala daerah 25 tahun.
Saya dua kali.
Jadi bupati.
Satu kali jadi wakil gubernur.
Dan dua periode jadi gubernur.
Dari posisi itu segala kontribusi dan daya yang saya miliki atas nama kepentingan negara, bangsa, dan rakyat agar Pak Jokowi sukses untuk kepentingan kehidupan bangsa yang lebih baik besok.
Kita berharap bahwa kabinet kerja kedua itu kontribusi-kontribusi positif dari kita semua akan hadir lebih baik.
Saya tidak disampaikan menteri apa.
Yang banyak beliau tanyakan saya bagaimana membuat agar 267 juta jiwa itu kita bisa jamin agar mereka besok kehidupannya bisa lebih baik.
Dan terpenuhi kebutuhan dasarnya.
Lebih khusus di bidang pertanian, perkebunan, perikanan, dan lain-lain sebagainya.
Ya, kan besok baru diumumkan.
Saya pada prinsipnya seperti itu.
Kami diperintahkan untuk totalitas.
Jadi Nasdem bakal jadi oposisi ya, Pak? Nasdem gimana, Pak? Jadi oposisi pemerintahan, Pak? Iya.
Kan komitmen Nasdem itu komitmen yang selalu kritis.
Kepentingan bangsa, negara, dan rakyat.
Dan itu juga kenapa kita konsisten mengawal Bapak Jokowi menjadi presiden.
Saya ngurus.
bapak di pemerintahan daerah
Lurah. Bukan hal yang baru.
Kita tunggu.
Ya.
bukan hal yang baru
Ya. Gimana?
Nama kabinet Pak Jokowi ke depan apa, Pak? Apanya? Nama kabinet ke depan apa, Pak?
Saya tidak berani.
Itu bukan kompetensi saya untuk menyampaikan nama kabinet.
Intinya kita harus bisa menjamin besok.
267 juta orang itu.
Kebutuhan dasarnya terhadap makan dan lain-lain sebagainya.
Damai dan lain-lain sebagainya bisa kita lakukan.

menteri desa ya pak
Desa ya, Pak.
Berarti Menteri Desa.
Menteri Desa, Pak.
Intinya saya akan kerja lebih maksimal besok.
Dan saya buktikan kemampuan saya untuk mengelola lebih baik seperti apa yang saya telah lakukan selama ini.
Pak Jokowi ke sini katanya izin Pak Surya Paloh dulu. Artinya Ini itu bukan atas usulan Pak Surya, tapi langsung dari Pak Jokowi. Haruslah. Saya kira.
karena di sini itu bukan atas usulan pak surya

saya kira seperti itu karena sampai mulai dari kemarin tidak ada
Kami dari Partai Nasdem memang tidak membawanya Bapak Presiden. Terserah.
Dan saya kira pilihan Bapak Presiden termasuk saya hari ini adalah bagian-bagian dari kemampuan yang telah saya perlihatkan selama ini. Respon Pak Surya apa pas Bapak minta izin?
Nah, kamu lakukan terbaik, sampaikan kami tidak punya beban untuk mengawal totalitas pengabdian pada masyarakat.
Beliau tidak masalah. Kita tanpa reserve. Oke.